Ya, pemirsa, hari ini menjadi hari yang sangat bersejarah setidaknya untuk Amerika Serikat dan juga Korea Utara.
Seperti yang kita ketahui, kedua pemimpin negara tersebut bertemu untuk pertama kalinya.
Ya, dan langsung saja kami akan ajak Anda untuk melihat situasi di Singapura.
아니었죠. Well, it was not easy to get here. 우리한테는 우리 발목을 잡는 그 과거가 있고 또 그릇된 편견과 관행들이 우리 때로는 우리 눈과 귀를 가리우기도 했는데 우리 모든 것을 이겨내고 이 자리까지 왔습니다. The past worked as fetters.
And the old prejudices and practices worked as obstacles on our way forward, but we overcame all of them and we are here today.
kami akan memiliki hubungan yang sangat baik
Antara Kim Jong-un, pemimpin Korea.
Ya, pertemuan sepertinya sudah berlangsung dan juga tadi sudah sempat kita sama-sama dengarkan ya.
Ada kata-kata dari Presiden Trump yang mengatakan bahwa pertemuan berlangsung dengan sukses.
Kita masih belum tahu apa arti kesuksesan dari pernyataan Presiden Trump hari ini, pemirsa.
Dan kita masih menantikan sebetulnya seperti apa detail dari pertemuan yang berlangsung antara kedua pemimpin negara yang berseteru ini.
Betul, meskipun ada banyak sekali perkiraan begitu ya, dari mulai denuklirisasi, menghentikan nuklir yang di mana.
Juga kita tahu bersama ya, Amerika Serikat dan juga Korea Utara memiliki nuklir yang juga banyak orang sekali perbincangkan.
Plus juga masalah bagaimana kedua negara yang tadinya sempat agak bersitegang semenjak berakhirnya Perang Korea di puluhan tahun yang lalu.
Nampaknya hari ini juga ada sedikit kemungkinan mereka akan bernamai.
Tapi tadi kita sudah melihat bersama ya, ada senyum, ada jabat tangan yang dilakukan oleh Donald Trump dan juga Kim Jong Un.
Itu berarti juga menjadi simbol adanya perdamaian antara Korea Utara dan juga Amerika.
Sebetulnya ini bukan kali pertama Amerika Serikat dengan Korea Utara bertemu.
Sekitar pada tahun 2000-an juga Menteri Luar Negeri Amerika Serikat Madeleine Albright.
Sempat juga berkunjung atau bertemu dengan pemimpin Korea Utara dan menyepakati sebuah kesepakatan denuklirisasi di Korea Utara.
Namun kemudian pada masa pemerintahan George W. Bush ya sempat panas terjadi lagi antara Korea Utara dan juga Amerika Serikat.
Karena Washington menuduh Korea Utara.